Jumat siang, Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Datang menghadap Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta.
Untuk membahas soal sanksi dari Badan Anti Doping Dunia atau World Anti-Doping Agency kepada Indonesia.
Namun Zainuddin tidak memberi penjelasan mendetail kepada wartawan.
Apa saja yang dibahas dalam pertemuannya dengan Presiden Jokowi?
Seperti diberitakan, Badan Anti Doping Dunia atau WADA.
Menyatakan selain Korea Utara dan Thailand,
Indonesia menjadi salah satu negara yang dinilai tidak patuh dalam menerapkan program uji doping.
Jika tidak segera memberi klarifikasi.
Indonesia terancam tidak bisa menjadi tuan rumah dalam kejuaraan tingkat regional.
Kontinental, atau dunia selama masa penangguhan.
Salah satu wujud sanksi dari WADA juga terlihat.
Saat Indonesia menjadi juara Piala Thomas pada 17 Oktober lalu di Denmark.
Saat itu lagu Indonesia Raya dikumandangkan.
Tetapi tanpa pengibaran bendera merah putih.